Partai Golkar resmi mendukung Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menjadi bakal calon wakil presiden.
Untuk Capres Prabowo Subianto, pengumuman dilakukan dalam Rapimnas Partai Golkar hari ini.
Dan berdasarkan hasil pertemuan dengan para ketua DPD tadi malam, Pak, kami rapat cukup lama, cukup hangat.
Tapi semuanya konsensus mengusulkan, saya tanya dulu, mengusulkan dan mendukung Mas Gibran Rakabuming Raka.
Untuk kita pasangkan dengan Pak Prabowo sebagai bakal calon presiden Republik Indonesia.
Kami ajak Anda sekarang bergabung ke gedung DPP Golkar Jakarta untuk melihat situasi terkini di lokasi.
Yang Anda
Saksikan saat ini adalah gambar beberapa petinggi Partai Golkar sedang berkumpul.
Sebelumnya pukul 12.50 waktu Indonesia Barat, Wali Kota Solo yang juga anggota PDI Perjuangan.
Gibran Rakabuming Raka yang juga putra Presiden Joko Widodo tiba di lokasi.
Anda bisa lihat di lokasi Gibran saat ini sedang menyalami.
Para petinggi Partai Golkar.
Santer informasi beredar sejak tadi malam.
Pada hari ini Gibran akan resmi mengenakan jaket berwarna kuning atau bergabung menjadi kader Partai Golkar.
Karena sesuai dengan keputusan Rapimnas Partai Golkar hari ini.
Partai Golkar dan
Juga beberapa partai politik di Koalisi Indonesia Maju akan menetapkan atau mengusung.
Gibran Rakabuming Raka sebagai bakal cawapres untuk bakal capres Prabowo Subianto.
Ya, isu yang beredar sejak beberapa lama ini, sejak dan semakin ramai setelah MK memutuskan batas.
Kepada rekan-rekan media, harap menempati tempat yang telah disediakan karena acara akan segera dilanjutkan.
Kembali kami informasikan kepada rekan-rekan media, mohon menempati tempat yang telah disediakan.

Skors saya cabut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita lanjutkan acara pleno satu ini.
Dan kita ucapkan selamat datang kepada Mas Gibran Rakabuming Raka.
Wali Kota Surakarta.
Saya ingin mengenalkan dulu senior Partai Golkar yang ada di sini.
Ketua Dewan Pembina Bapak Abu Rizal Bakri.
Kemudian Pak Akbar Tanjung, Ketua Dewan Kehormatan.
Pak Muhammad Hatta, Dewan Etik.
Kemudian dari pengurus Partai Golkar, Waketum Pak Bambang Susatyo, Ketua MPR.
Pak Sekjen Haji Ludwig Paulus, Wakil Ketua DPR.
Kemudian Pak Ahmad Doli Kurnia Tanjung.
Dia wakil ketua umum.
Ketua Komisi 2, Pak Muhyiddin, Ketua Panitia Rapimnas.
Kemudian saya juga ingin memperkenalkan ada Pak Ridwan Kamil.
Kemudian Pak Kahar Muzakir.
Pak Aceh, penanggung jawab Jawa Barat.
Ini tim daripada.
Jadi di Golkar hanya ada dua kelompok kader.
Kenapa 4 itu penting? Karena Golkar nomor
Kemudian Mbak Mutia, Mbak Hetifah.
Kemudian di sebelah kiri saya.
Ini seluruh ketua.
DPD 1 Partai Golkar se-Indonesia.
Kemudian di sebelah sana ada under.
40, under 40 saya minta berdiri.
Nah, ini under 40 ini ada Bu Alin Mus.
Ada Rafindra, ada Mbak Putri.
Ada Wamen Jerry, ada Lindra, ada Robi.

Bukan, ada Roro, Findra tadi sudah.
Yang masih duduk tuh 40 plus plus.
Jadi nggak boleh berdiri.
Jadi yang lain boleh turun.
Dan yang penting juga Mas Gibran.
Ada Pak D. Karwo.
Dan ini dengan Sarmuji, Komandan Jawa Timur.
Kemudian Komandan Jawa Barat.
Ada Pak Aceh dan Pak.
Kamil.
Sehingga seluruh Banten hadir.
Bu Ratu Tatu hadir.
Jadi seluruhnya kita siap menang.
Kalau yang di luar itu tentu Mas Gibran.
Yang mendorong kita untuk menang.
Oleh karena itu, acara hari ini tadi sudah dirapat plenokan.
Dan Partai Golkar mendukung Mas Gibran.
Untuk menjadi bakal calon wakil presiden dari Partai Golkar.
Tadi saya cerita ke Pak Prabowo.
Bahwa pada waktu Indonesia merdeka.
Kepala pemerintahan atau perdana menteri.
Sutan Syahrir umurnya pun 36 tahun.
Jadi muda juga, Mas.
Dan Mas Gibran ini ulang tahunnya di bulan Oktober juga.
Betul ya Mas ya?
Ada juga yang lebih penting.
Dia ulang tahunnya sama dengan Ketua Umum Golkar.
1 Oktober kan? 1 Oktober.
Jadi itu, Mas.
Jadi kita siap lahir batin memenangkan Mas Gibran.
Oleh karena itu Pak Sekjen, rantusnya kita serahkan kepada Mas Gibran.
Keputusan Pak Sekjen dampingi Mas Gibran.
Dengan diterimanya surat keputusan.
Maka rapat pleno pertama.
Dan rapat saya skors sampai jam 2.
Yang belum makan, makan dulu, silakan.
Yang sudah makan, makan lagi.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sampai jam 2.